Nusa Tenggara Barat merupakan salah satu provinsi di Indonesia yang terkenal dengan keindahannya.
Dan juga merupakan salah satu destinasi favorit bagi para wisatawan termasuk dari mancanegara.
Nah, provinsi ini memiliki beberapa pulau, ada dua pulau besar yaitu Lombok dan Sumbawa.
Dan ratusan pulau kecil yang sampai saat ini masih banyak yang belum terjamah.
Sehingga merupakan pulau dengan potensi untuk pariwisata dan perekonomian yang masih bisa ditingkatkan.
Insight kali ini berada di Lombok untuk melihat secara langsung bagaimana perkembangan perekonomian dan juga wisata di kawasan ini.
Dan akan berbincang langsung bersama Gubernur Nusa Tenggara Barat Muhammad Zainul Majdi.
Untuk menanyakan apa apa saja tantangan untuk meningkatkan kesejahteraan serta pariwisata di kawasan.
Provinsi Nusa Tenggara Barat atau NTB.
Memiliki keindahan alam serta keunikan budayanya.
Mereka memiliki sejumlah destinasi wisata unggulan seperti Gili Trawangan, Gili Meno, dan Gili Air, serta Gunung Tambora di Pulau Sumbawa.
Sejumlah potensi ini mendorong pemerintah Provinsi NTB mengembangkan sektor pariwisata sebagai salah satu sektor unggulan.
Pariwisata diharapkan bisa menjadi sumber pertumbuhan ekonomi NTB selain sektor lain seperti pertanian, kehutanan, dan pertambangan.
Apalagi provinsi dengan dua pulau utama, Lombok dan Sumbawa.
Itu bersebelahan dengan salah satu pusat wisata dunia, Pulau Bali.
Berkembangnya sektor pariwisata di NTB terlihat dari meningkatnya jumlah kunjungan wisatawan mancanegara dan Nusantara.
Menurut data Badan Pusat Statistik, jumlah kunjungan wisatawan mancanegara ke NTB pada 2015 mencapai 1.061.000 wisatawan.
Jumlah ini meningkat hampir 3 kali lipat dari kunjungan wisatawan mancanegara pada 2011 yang baru mencapai 364 ribu wisatawan.
Sementara kunjungan wisatawan Nusantara meningkat dua kali lipat dari 522 ribu pada 2011 menjadi 1.100.000.
Untuk meningkatkan kontribusi sektor pariwisata, pemerintah Provinsi NTB kini tengah mengembangkan pembangunan kawasan ekonomi khusus atau KEK Mandalika di Lombok Tengah.
Mandalika merupakan salah satu dari 10 destinasi utama pariwisata Indonesia yang ditetapkan oleh Kementerian Pariwisata.
Kek Mandalika dengan luas sekitar
1.100 hektare ini akan memiliki sejumlah sarana kelas dunia.
Infrastruktur yang dibangun seperti hotel berbintang, pengolahan air asin menjadi air tawar, hingga sirkuit balap motor internasional.
Pembangunan kawasan ekonomi khusus Mandalika ini diharapkan akan meningkatkan perekonomian Nusa Tenggara Barat, sekaligus memperkuat potensi NTB sebagai destinasi wisata dunia.
Grafiadi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Waduh, Luar biasa, dingin. Selamat pagi. Dingin? Apa kabar?
Lagi ini udaranya, apalagi.
Nggak seperti biasa ya?
Berapa kilo tadi?
Tiap hari nih Pak Gun?
Tapi fit ya.
Ini mestinya enggak, ada kegiatan di kantor, cuman karena ada Mbak Desi, ya udah kita sepedahan dari sini. Daripada naik mobil sama juga capeknya.
Tadi jam berapa dari kantor?
Dari rumah jam
Rumah jam 6 ya.
Lumayan loh 1 jam ya.
Karena agak gerimis mungkin ya. Agak gerimis.
Lagi kurang fit.
Lagi kurang fit ya.
Tapi ini anak anak buah semuanya mengikuti nggak?
Ini kan role model yang luar biasa ini.
Mestinya sih ngikutin, cuman ngikutinnya ada yang beragam.
Yang masih kuat, yang ikutin benar-benar.
Ada yang ngikutin setengah jalan, ada yang buat klub sendiri, yang lebih santai, yang lebih banyak mampir di pinggir jalan, cari kuliner gitu.
Tapi apa pun yang penting sehat.
Ya, saat ini kita sedang berada di Bukit Malimbu di Lombok Utara untuk bertemu dan berbincang dengan Gubernur NTB Muhammad Zainul Majdi yang dikenal sebagai TGB, Tuan Guru Bajang.
Karena memang beliau ini adalah seorang yang memiliki gelar doktor.
Jadi Tuan Guru Bajang ini memang suatu istilah yang masih muda tapi sudah dimiliki.
Jadi kita biasanya memanggilnya dikenal sebagai TGB ya.
Pak Gubernur ini luar biasa karena pada tahun 2008 ketika dipilih menjadi gubernur Provinsi NTB.
Masuk ini rekor muri sebagai gubernur yang termuda se-Indonesia.
Sekarang saja usianya masih belum 45 tahun, tapi sudah masuk ke periode kedua.
Tapi Hampir selesai.
Hampir selesai periode kedua. Jadi.
Tahun depan ya. Tahun depan.
Nah, ketika memulai menjadi gubernur.
Saat itu masih 36.

Ya, selama perjalanan ini ya, kira-kira apa perubahan yang betul-betul bisa dirasakan?
Apa perbedaannya ketika pertama kali menjabat sampai sekarang dalam perjalanannya ini yang bisa dikatakan
Yang pertama tentu orang NTB lebih percaya diri.
Jadi itu menurut saya satu modal membangun yang luar biasa.
Kalau kita confident bahwa kita bisa compete, bahwa kita bisa memberi yang terbaik, bahwa kita bisa berkontribusi untuk Republik.
Saya pikir itu akan mendorong energi perubahan yang luar biasa.
Dan itu bisa Mbak Desi saksikan sekarang di NTB.
Kita sudah tidak malu lagi mengatakan kami anak NTB.
Ke mana pun kita mengatakan kami punya keindahan dan potensi yang luar biasa di NTB.
Saya pikir itu yang paling berharga untuk menjadi fondasi ke depan.
Sebagai gubernur itu, apakah ada prioritas atau hal-hal yang memang Pak TGB merasakan bahwa ini harus saya lakukan dan saya harus achieve selama saya berkuasa di sini atau menjadi pemimpin di sini?
Jadi memang yang paling pertama tentu kan mendiagnosa apa sih problem-problem utama di NTB. Nah, kalau melihat ke Human Development Index, kan kita memang masih jauh dibanding provinsi yang lain. Bahkan kita selama belasan puluhan tahun itu nomor 2 dari bawah gitu.
Nah, Human Development Index itu komposit ya, pendapatan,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
Untuk Human Development Index. Human Development Index-nya. Tapi kalau dilihat dari awalnya kan NTB kan cukup luas ya, ada 10 kabupaten.
Ada Lombok, ada Sumbawa, dan banyak sekali pulau-pulau kecil yang mungkin masih belum terjamah.
Nah, waktu itu bagaimana melakukan semacam mapping terhadap daerah daerah mana yang menjadi prioritas?
Sehingga resource ataupun anggaran itu bisa tepat guna.
Iya, jadi yang pertama itu membangun komitmen bersama.
Jadi yang saya lakukan pada waktu itu adalah mendatangi para bupati wali kota.
Kalau biasanya mungkin gubernur memanggil, tapi waktu itu ketika pertama kali diberi tugas.
Saya mendatangi satu persatu bupati dan wali kota.
Dalam pertemuan dengan Bupati Wali Kota, saya minta untuk mengundang seluruh stakeholder pembangunan.
Di kabupaten kota itu.
Nah, di situlah kemudian saya sampaikan visi misi kita seperti ini.
Yuk kita isi visi misi ini dengan apa yang menjadi prioritas dari masing-masing kabupaten kota, itu satu.
Dan yang kedua.
Disinergikan dengan prioritas provinsi.
Nah, ketika sudah dipetakan, kelihatan sektor pembangunan sosial yang mesti ditangani ini.
Kemudian sektor pembangunan ekonomi yang mesti ditangani ini.
Nah, yang tadi Mbak Desi sampaikan, kalau ada kesan.
Ini gimana nih menciptakan keseimbangan dalam pembangunan Lombok Sumbawa.
Itu bisa terurai dengan proses itu.
Tapi tantangan terbesarnya apa sebenarnya, Pak Gubernur?
Apalagi waktu Anda memulai, usianya masih begitu muda dan mungkin dianggap.
wah ini anak dan anaknya ya tapi tantangan terbesarnya apa sebenarnya pak gubernur apalagi waktu anda memulai usianya masih begitu muda dan mungkin dianggap
Apa yang
Apakah ini merupakan tantangan tersendiri?
Untuk mendapatkan semacam kredibilitas lah di mata baik masyarakat maupun pemimpin daerah yang lainnya.
Bagi saya kredibilitas itu adalah hasil akhir ya dari semua proses yang kita lakukan.
Membangun kredibilitas tidak pernah menjadi agenda saya.
Yang saya tanamkan dalam diri saya.
bagaimana tugas ini
Dan faktor umur bisa dibaca dalam dua sisi.
Dalam satu sisi itu dianggap sebagai satu terlalu belia misalnya.
Saya 36 waktu itu, Mbak Desi, dan kompetisi ketika term pertama itu bersama dengan gubernur pada waktu itu yang sangat senior.
Ada satu sekda, kemudian ada satu juga pejabat daerah yang lama berkiprah di pusat.
Yang artinya mereka sangat senior.
Tetapi di sisi lain mungkin masyarakat melihat bahwa we need a strong push ya.
Nah, itu mungkin kemudaan, kebeliaan dimaknakan sebagai bisa kemudian mendorong lebih kuat lagi.
Jadi saya pikir kita baca saja dari sisi yang baik.
Dan ternyata benar ketika saya ajak termasuk para senior-senior, tokoh-tokoh politik di sini.
Dengan kelapangan hati saya datangi satu persatu, tidak pernah ada masalah yang berat.

Pembangunan ekonomi alhamdulillah.
Kemudian untuk sektor pembangunan sosial yang memang sulit sekali ya Mbak Desi.
Itu kan pendidikan kesehatan itu kan investasi jangka panjang.
Tapi kelihatan kemudian pada paruh kedua itu.
Angka drop out kita anjlok.
Berarti kan bagus tuh, bisa melanjutkan ke menyelesaikan pendidikan.
Dan nyambung ke jenjang berikutnya.
Yang kedua, partisipasi di masing-masing jenjang pendidikan itu meningkat.
Bahkan sekarang di atas rata-rata nasional.
Kemudian year schooling kita juga meningkat.
Itu apa yang diterapkan?
Apakah ada anggaran yang memang betul betul dikawal sehingga tepat sasaran?
Atau mungkin ada pembaruan pembaruan yang dilakukan sehingga partisipasi masyarakat.
Menyekolahkan anaknya juga semakin meningkat.
Ya, jadi yang kita lakukan secara sederhana.
Yang paling dasar dalam ruang kewenangan kita.
Pertama, keberpihakan dari sisi regulasi.
Yang kedua, keberpihakan dari sisi budgeting.
Jadi kalau Anda mengatakan pendidikan itu penting.
Buktinya mana? Regulasi yang Anda hadirkan untuk itu apa?
Kemudian persentase anggaran untuk fungsi pendidikan itu berapa.
Dan ini masih salah satu yang terbesar ya.
Jadi kita adalah provinsi yang pada waktu term pertama itu.
Padahal kapasitas fiskal kita termasuk yang terendah menurut Kementerian Keuangan.
Tapi menurut saya ini moral obligation ya.
Ini satu kewajiban tidak hanya untuk NTB tapi juga untuk Indonesia.
Kita harus memfasilitasi supaya sumber daya manusia ini kan bisa naik.
Kan NTB kalau struktur desa kotanya kan banyak di desa.
Nah, ini kan perlu keberpihakan, Pak.
Nah, keberpihakannya itu.
Ya dari perda untuk itu, kemudian dari keberpihakan anggaran.
Ya, apalagi dari Lombok dan Sumbawa kan sangat berbeda juga kan.
Mungkin lebih fokusnya memang harus kepada daerah daerah yang memang perlu bantuan khusus.
Itu kira-kira berapa di mana saja yang paling butuh perhatian sentuhan langsung?
Dari segi peningkatan kesejahteraan dan kesehatan, edukasi.

Untuk kebijakan misalnya kesehatan dan pendidikan itu kita berangkat dari.
Kalau untuk kesehatan misalnya riset kesehatan dasar dari Kementerian Kesehatan.
Yang kemudian dituangkan di daerah dalam bentuk survei, survei daerah, dan bahkan kita melakukan sensus di daerah.
Nah, berbasis data itulah kita bergerak.
Ada daerah-daerah yang tingkat kematian ibu dan bayinya tinggi, kita intervensi.
Bahkan NTB itu termasuk daerah yang pertama kali mengeluarkan regulasi bahwa bidan yang menangani persalinan itu harus bersertifikasi.
Nah, waktu itu perdebatannya adalah ini tidak realistis.
Kan bidan banyak betul yang belum bersertifikasi.
Ketika ini diterapkan, ini kan akan menyebabkan peraturan ini tidak efektif.
Saya bilang baca dari sisi sebaliknya.
Bahwa dengan menghadirkan regulasi ini artinya ada kewajiban yang harus kita lakukan untuk memfasilitasi sertifikasi itu.
Jadi iya betul belum bersertifikasi, tapi ini artinya kan menyiapkan kewajiban untuk kita.
Supaya dinas kesehatan dan perangkatnya itu memfasilitasi sertifikasi para bidan kita.
Alhamdulillah kemarin kami musrenbang.
Itu paparan dari Bappenas bahwa tingkat pelayanan kelahiran oleh bidan yang bersertifikasi di NTB itu di atas rata-rata nasional.
Jadi menurut saya selalu akan kelihatan ya keberpihakan kebijakan dan anggaran itu di dalam kondisi real masyarakat.
Saya percaya itu.
Nah, satu lagi yang saya lihat kan juga masih menjadi perhatian adalah menciptakan lapangan kerja ya.
Apalagi menurunkan angka pengangguran ini.
Ini apa yang dilakukan?
Karena khususnya dari level.

Ukm.
Lain sebagainya.
Apa kegiatan ekonomi yang betul betul ditingkatkan supaya menciptakan lapangan kerja?
Khususnya bagi ini kan kita memiliki bonus demografi ya.
Sekarang banyak anak anak muda dan mereka mau tidak mau harus diberikan pekerjaan yang layak dan sesuai.
Sehingga mereka juga bisa berkontribusi ya.
Sementara saya lihat kalau di daerah NTB kan masih fokus rata-rata ke pertanian.
Nah, ini bagaimana?
Apakah memang ke depan diarahkan?
Data terakhir itu di bawah rata-rata nasional.
Kita memang berupaya di NTB untuk menciptakan diversifikasi sumber ekonomi.
Dulu sumber ekonomi yang kita andalkan itu kan hanya pertanian.
Lalu kemudian sekarang kita diversifikasi mulai tumbuh perdagangan dan jasa.
Nah, itu ditopang oleh pariwisata yang semakin berkembang.
Nah, memang kalau kira-kira di ekstrak menjadi satu kata kunci yang terkait dengan Mbak Desi sampaikan.
Saya tetap meyakini pendidikan.
Contoh konkretnya apa?
Ketika kita menciptakan industri pariwisata di sini, hotel dibangun, kemudian industri pendukungnya mulai bergerak.
Itu kan artinya ada penciptaan lapangan kerja.
Lapangan kerja yang tercipta itu sering kali tidak memungkinkan tenaga kerja yang ada itu untuk masuk ke dalamnya.
Karena dia punya requirement tertentu.
Warga kami yang sudah tidak mungkin belajar lagi, katakan usia 30 tahun.
Dia mau kerja, tapi dia di desa.
Ada hotel dibuka, begitu dia datang, ternyata hotel minta requirement tertentu.
Anda harus bisa bahasa Inggris, Anda harus punya pemahaman tentang hospitality dan segala macam.
Jadi masalah di NTB atau mungkin di mana-mana tidak hanya creating the jobs.
Nah, itu kata kuncinya pendidikan.
Nah, jadi memang ketika kita menciptakan lapangan kerja di NTB.
Ada sekian ribu yang tercipta karena pariwisata, mungkin tidak serta-merta pada saat itu semuanya diisi oleh orang NTB.
Iya, akhirnya kan para pendatang, keterampilan lebih. Para pendatang datang. Tapi
Tapi dengan kita membangun SMK SMK pariwisata yang sekarang sudah banyak.
Kemudian juga ada Politeknik Negeri Pariwisata yang sudah dibangun.
Dengan kapasitas 200, kita ingin tingkatkan sampai 500 dan Menteri Pariwisata sudah setuju.
Contoh sederhana misalnya Mandalika.
Mandalika dalam 10 tahun targetnya 10.000 kamar loh Mbak Desi.
Dalam 10 tahun. 10.000 kamar.
Nah, kalau teorinya satu kamar butuh dua orang.
Artinya apa? Dari kamar hotel di Mandalika saya 20.000.
Itu dari kamar saja.
Nah, 20 ribu ini kalau misalnya mengandalkan pada lembaga yang ada.
Tidak ditingkatkan kapasitasnya itu mungkin 40-30 tahun baru bisa terisi semuanya.
Nah, kita ingin percepat itu.
Ini menarik karena memang ini daerahnya luar biasa ya, cantik sekali dan.
Pasirnya, pantainya, pulaunya itu begitu banyak.
Tapi kalau kita lihat ke depan, ini kan kita dekat dengan Bali ya misalnya.
Nah, apakah pariwisata ini akan menjadi salah satu sumber dari pendapatan yang terbesar ke depan?
Khusus di NTB ini, Pak.
Ya, kalau di
Nah, sekarang kan masih lebih ke pertanian dan di situ juga ada pertambangan dan lain sebagainya.
Tapi ke depan kira kira akan lebih ke penekanannya ke pariwisata.
Iya, kita komit di situ.
Dan itu bisa terbaca dari PDRB kita.
Jadi kontribusi perdagangan dan jasa yang di dalamnya ada pariwisata.
Itu semakin meningkat dari tahun ke tahun.
Memang pertanian masih terbesar, tetapi yang ini membesar terus.
Jadi saya yakin 10 tahun yang akan datang.
PDRB dari pariwisata ini akan melebihi pertanian, itu saya yakin, Pak.
Kalau pertambangan kita tahu lah, kan itu barang yang bakal habis.
Ada kadaluarsanya lah istilahnya.
Dan kita sama sekali tidak terlalu menghitung itulah begitu.
Nah, jadi kalau ditanya apakah ke depan sektor pariwisata, bukan lagi akan.
Tapi memang itulah dari awal, dari term awal 2008, pariwisata adalah satu dari dua sektor unggulan kita selain pertanian.
Karena pariwisata itu menciptakan nilai ekonomi yang terbesar dengan modal yang paling kecil.
Dan juga banyak multi layer effect-nya di situ.
Nanti ada UKM untuk membuat souvenir dan juga pemandu misalnya.
Yang paling penting adalah Mbak Desi adalah pariwisata itu mewajibkan kita untuk menjaga daya dukung lingkungan.
Itu yang paling penting.
Karena NTB ini adalah provinsi kepulauan, Lombok termasuk small island.
Jadi pendekatan pembangunannya itu harus betul-betul memperhatikan daya dukung lingkungan.
Ya, ini yang saya ingin tanyakan.
Karena kan di sini kan nanti ada hotel, ada restoran, ada kafe, ada banyak lah orang yang nanti akan datang di sini.
Sementara ya kita lihat ekses ekses yang bisa terjadi.
Kita ambil contohnya Bali ya, di mana mungkin karena eksesnya itu juga masalah pemilikan lahan, masalah penggunaan lahan.
Dan juga mungkin ada dampak dampak terhadap kehidupan tatanan sosial masyarakat dan budaya.
Itu bagaimana? Ada blueprint ke depannya, Pak Gubernur, untuk menjaga supaya ini tidak, ini lebih banyak.
Biar tetap alami seperti
Iya, bukan nanti.
Itu tahu kan Mbak Desi?
Ini salah satu favorit khususnya wisatawan mancanegara ini paling sering sana.
Tapi eksesnya kan ada sampah, lingkungan yang tidak terjaga, akhirnya terumbu karang yang rusak. Ini bagaimana ke depannya?
Ya, jadi yang pertama kalau dari sisi pemerintah daerah sih adalah konsisten pada tata ruang.
Jadi kan tata ruang itu kan sudah mengatur zonasi untuk pariwisata, zonasi ruang terbuka.
Hijau, kemudian untuk investasi, untuk pemukiman.
Pengontrol, mekanisme kontrol agar.
Daya dukung lingkungan tetap terjaga, itu satu.
Yang kedua, memang di perda kepariwisataan yang kita sudah punya.
Itu yang Mbak Desi tanya tadi, punya blueprint nggak? Kita punya.
Kita punya roadmapnya ada, master plan-nya ada, bahkan perdanya sudah selesai.
Dan peraturan gubernur ini sudah banyak terkait dengan pariwisata.
Nah, di dalam regulasi kita itu memang ada arah untuk mempromosikan ecotourism.
Nah, ekoturism itu kira-kira adalah pemaksimalan potensi lokal dengan tanpa banyak intervensi dari manusia untuk merubah lanskap dasar yang ada.
Tapi lebih kepada promosi nilai-nilai budaya yang ada, keindahan, kemudian keseharian hidup masyarakat NTB.
Nah, ternyata dengan fasilitasi itu di NTB sekarang sudah semakin banyak desa-desa wisata, Mbak Desi.
Kalau dulu kita tahu ada Sade, di Lombok Utara juga ada satu.
Sekarang di Lombok Tengah, di Lombok Barat itu sudah banyak desa-desa wisata.
dan saya bersyukur karena desa desa wisata kita itu ternyata dinahkodai dan dipelopori oleh anak anak
Bersyukur karena desa-desa wisata kita itu ternyata dinahkodai dan dipelopori oleh.

Sesuatu yang tidak bisa dihargakan bahwa ketika anak muda tahu dia harus jaga daerahnya.
Dia tahu potensinya dan dia mempelopori itu berita baik untuk daerah ini.
Tapi tidak dipungkiri kan daerah-daerah lain juga kan sekarang berkompetisi lah untuk membuat daerahnya itu unik.
Kita misalnya Banyuwangi punya ciri khas sendiri ya, Bali tentu saja sudah dikenal seluruh dunia.
Kira-kira NTB dan Lombok Sumbawa ini apa?

Pemimpin daerah kan harus menjadi jago memasarkan lah daerahnya.
Apa kira-kira yang bisa dijadikan ini loh keunikan daerah kita, ini loh daya jual khususnya bagi para turis dari mancanegara yang khas dengan NTB.
Kalau dari sisi apa sih yang bisa disampaikan kepada turis-turis mancanegara misalnya.
Bahwa akses ke NTB ini relatif jauh lebih mudah dibanding banyak daerah yang Mbak Desi sampaikan.
Yang mungkin keindahan alam ansihnya tidak kalah.

Tapi akses ke Lombok dan Sumbawa ini jauh lebih mudah.
Karena kita berada di samping Bali.
Dan ada bandara internasional.
Yes, ada bandara internasional.
Dan posisi kita relatif gampang dijangkau dari mana.

kelengkapan destinasi untuk satu pulau kecil

Kelengkapan destinasi untuk satu pulau kecil.
Seperti halnya Lombok ini.
Hampir-hampir tidak ada di Indonesia.
Jadi Mbak Desi kalau ke Lombok itu bisa mendaki gunung kedua tertinggi di Indonesia, Rinjani.
Dengan keindahan geoparknya.
Bisa menyelam di terowongan.
Bisa melihat Pantai Pink di Lombok Timur.
Bisa melihat desa wisata Sade.
Yang semuanya itu dalam jangka 1-2 hari atau 3 hari.
Bisa hampir semuanya bisa terjangkau.

Jadi ada kelengkapan dari destinasi.
Kemudian yang ketiga.
Bahwa ada satu segmen yang kita ingin promosikan sekarang.
Yang disebut dengan wisata halal.
Jadi wisata halal Yang
Mendapatkan penghargaan ini.
Terhadap world halal.
2 tahun berturut-turut.
Jadi idenya adalah bahwa.

Yang semakin banyak kelas menengahnya itu akan semakin banyak keluar traveling.
Dan mereka karena sudah semakin tinggi tingkat ekonominya.
Kemudian inginlah mereka mendapatkan sesuatu yang lebih sesuai dengan harapan mereka.
Nah, di sini NTB hadir.
Dan kita provinsi pertama yang mendeklar bahwa kita siap untuk itu.
Tapi targetnya khususnya dari turis turis mana saja?
Malaysia mungkin salah satunya.
Ya, dari Malaysia, dari Timur Tengah.
Juga dari negara-negara lain.
Turis dari Eropa, turis-turis muslim dari Eropa juga sudah semakin banyak.
Iya, dan yang penting lagi juga mungkin infrastrukturnya ya.
Walaupun kita sudah memiliki bandara internasional.
Tapi saya lihat jumlah penerbangan internasional kan masih potensial untuk ditingkatkan.
Itu yang pertama.
Dan kedua, ini kan berarti harus.
Apalagi dengan target 10.000 kamar pada.

Berarti kan harus menggait para investor besar yang bisa dan mampu untuk membiayai pembangunan di sini.
Pertama, pembangunan infrastruktur itu sendiri.
Dan anggaran yang bisa digunakan itu bisa didapatkan dari mana?
Biasanya kan kalau untuk pemerintah Indonesia saja.
Kalau anggaran dari pemerintahan itu kan tidak mungkin.
Tapi selebihnya mau tidak mau.
Harus berpartner dengan swasta.
Ini apa yang bisa dilakukan untuk menggaet investor untuk menanamkan modal mereka?
Kalau untuk infrastruktur dasar.
Kami memilih memang untuk memaksimalkan dana daerah.
Infrastruktur dasar ya.
Jalan-jalan yang menghubungkan antar lokasi wisata.
Nah, kemudian tentu ada supporting dari pemerintah pusat.
Dan kami bersyukur bahwa.
Akhir-akhir ini kan dimungkinkan untuk pihak asing itu berinvestasi.
Tentu dengan skema yang diatur.
Pada sarana-sarana publik yang penting untuk para wisatawan.
Seperti bandara, pelabuhan.
Dan saya dengar misalnya untuk Bandara Internasional Lombok.
Sudah ada komunikasi dengan Narita untuk bekerja sama mengembangkannya.
Kalau bisa ada penerbangan langsung ya.
Tanpa harus lewat Jakarta atau.
Dan untuk infrastruktur akomodasi ya tentu itu B2B.
Nah, kita hanya memfasilitasi, memudahkan.
Dan syukurnya adalah Mandalika setelah menjadi kawasan ekonomi khusus pariwisata.
Dengan Perpres itu.
Itu semua kemudahan-kemudahan untuk teks dan segala macam itu kan dibuat.
itu sudah mulai terasa ini ya dampaknya
Sudah, jadi saya komunikasi terakhir dengan ITDC.
Sebagai BUMN yang mengelola Mandalika.
Itu bahasanya itu sudah antri banyak sekali.
Sehingga untuk yang slot-slot yang menghadap ke laut itu sudah sold out.
Jadi sekarang investor itu ditawarkan daerah yang agak tengah.
Yang lebih lanskapnya perbukitan.
Nah, itu biasanya ada target kapan harus dibangun.
Kadang kadang orang membelikan untuk investasi jangka panjang dan tidak dibangun.
Sampai Itu cerita lama, Mbak Desi.
Itu sudah tidak lama, nggak boleh terjadi di sini.
Jadi ada target-target tertentu.
Tapi fasilitasi dan regulasi apa yang diberikan sehingga mereka merasa nyaman?
Biasanya kalau penanam modal atau investor kan keluhannya tuh birokrasi.
Berbelit-belit, belum pungutan liar dan rambu-rambu yang terlalu banyak.
Apa yang bisa di.
NTB itu PTSP-nya termasuk yang terbaik secara regional.
Pelayanan terpadu satu pintu yang kita di sini.
Itu sudah satu pintu sekarang.
Sudah lama sekali.
Jadi satu pintunya itu sampai pada tingkat di mana para investor itu akan bisa berurusan dengan semua perwakilan dinas di kantor perizinan itu.
Jadi dia tidak perlu misalnya kalau mau mengurus yang terkait dengan dinas perhubungan, dia pergi ke kantor perhubungan.
Jadi semua dinas itu ada LO-nya di kantor perizinan.
Sehingga investor itu ketika masuk, sektor apa yang dia tertarik, dia sudah bisa bicara dengan masing-masing perwakilan dan bisa menyelesaikan urusannya di sana.
Dan kita tingkatkan terus lah.
Tapi itu sudah ada dan sudah berlangsung cukup lama.
Nah, ini kita tadi sekarang sudah hujannya sudah mulai agak reda.
Kita kelihatan ini Pulau Gili Kerawangan yang di.
Katanya ada ini ya, sekarang sudah ada pembersihan dan lain sebagainya yang dilakukan.
Bisa ceritakan sedikit.
Karena saya memang sudah beberapa kali ke sana dan ini salah satu resort yang sangat populer ya.
Jadi pembersihan itu sebenarnya adalah mengembalikan.
Ruang publik pada fungsinya.
Ya, teman-teman sebagian yang punya hotel ini kan bikin hotel, mungkin biar afdol dia bangun restoran di Roi Pantai.
Nah, membangunnya itu pakai material yang permanen.
Itu kan merusak pantai.
Dan saya lihat juga jumlah wisatawan yang datang ke NTB khususnya Lombok ini semakin lama semakin meningkat.
Ada target tertentu untuk tahun 2017 ini?
Harapannya 3,5 juta.
dua ribu delapan belas bisa empat juta
Jadi 2015 kita 2, 2016 itu 3,1.
Jadi ada peningkatan 1,1 juta dalam satu tahun.
Tapi ini kita hujan ya, mungkin kita pindah tempat ya.
Katanya ada salah satu yang dibangun ini mungkin menjadi legacy ini dari seorang gubernur Muhammad Zainul Majdi ini adalah Islamic Centernya.
Mungkin nggak ada salahnya kita nanti mampir ke sana.
Boleh, dengan senang hati.
Ya, kita lanjutkan insight dari Mataram, Lombok.
Kita berbincang bersama Gubernur Nusa Tenggara Barat Muhammad Zainul Majdi yang dikenal sebagai Tuan Guru Bajang atau Tuan Guru Muda.
Tapi lebih akrab dipanggil dengan TGB.
Dan kita sekarang berada di depan Islamic Center yang ini merupakan kebanggaan ya dari sang gubernur dan baru selesai tahun 2000.
Setelah selama 5 tahun dibangun.
Ini Islamic Center ini luar biasa.
Warnanya cerah dan megah, kubahnya itu unik.
Ini apa di balik pemikiran pembangunan Islamic Center ini?
Jadi kira-kira kan kita hidup dengan values ya, Mbak Desi.
Dan salah satu sebagian dari values-values itu adalah yang paling utama tentu kebangsaan dan keagamaan.
Nah, bagaimana kemudian values keagamaan
Ini dapat kita transformasikan dari fakta sosial menjadi modal sosial.
Jadi judulnya seperti itu.
Bagaimana keberagamaan di NTB ini bermanfaat untuk daerah maju ke depan.
Nah, Islamic Center ini adalah salah satu simbol yang diharapkan bisa menunjukkan persemaian nilai-nilai baik Islam untuk di NTB.
Dan tentu ketika bicara Islam ya tentu konsepnya adalah Islam yang membawa rahmat dan kebaikan bagi semua.
Jadi kira-kira itu pengokohan nilai-nilai dasar yang ada pada kita yang selanjutnya dijadikan sebagai modal sosial untuk membangun.
Ya, dan memang salah satu NTB khususnya Lombok ini kan terkenal sebagai World Halal Destination ya untuk bagi turis dari mancanegara.
Tapi kegiatan apa apa saja yang dilakukan di sini dan bagaimana melibatkan masyarakat juga supaya merasa memiliki dan involve dan memang ini menjadi sumber kedamaian itu tuh, Pak Gubernur.
Jadi masjid ini, Mbak Desi, itu adalah satu bagian dari konsep Islamic Center secara keseluruhan.
Di belakang masjid ini ada lembaga pendidikan yang sebentar lagi akan kita buka.
Dan di seberang jalan itu terintegrasi dengan masjid ini, itu lokasi masjid yang lama.
Itu akan kita bangun museum pusat pengkajian Islam sebagai tempat pembelajaran anak-anak kita supaya mereka tahu mereka asalnya dari mana, nilai baik apa yang terkandung dalam ajaran yang mereka yakini itu.
Dan kesemuanya secara terintegrasi, masjidnya, kemudian pusat pendidikannya, kemudian pusat pembelajarannya untuk museum pengkajian Islamnya.
Kemudian di seberangnya sebenarnya kita akan bangun juga pusat aktivitas ekonomi Islam.
Dari pasar tradisional yang ada itu kita ingin format menjadi contoh bahwa ini loh aktivitas ekonomi keislaman yang baik.
Kebersihannya, kemudian fair, di dalam tidak ada tipu menipu, kualitas barang dan seterusnya.
jadi kesemuanya terintegrasi
Keseluruhannya ini kita harapkan menjadi laboratorium besar bahwa ini loh implementasi Islam yang baik.
Tidak hanya dalam tataran teori saja, tapi dalam pengamalan nyata yang hidup sehari-hari.
Dan inspirasinya ini di mana? Kita ketahui kan Pak Gubernur ini lama sekali menjalankan pendidikan di Kairo ya, di Mesir.
S1-nya, S2-nya, S3, pokoknya sampai jenjang tertinggi lah istilahnya.
Ini dari segi bentuk konsep dan penerapannya itu kira-kira didapatkan dari sana.
Pak TGB? Iya, jadi kalau dari bentuk atau arsitektur, ini yang merancang adalah putra asli NTB.
Jadi arsitek kalau tidak salah lulusan ITB, dan beliau membangun ini dengan memasukkan beberapa unsur-unsur lokal.
Contohnya misalnya ini kan bentuk lumbung padi.
Jadi lumbung padi itu adalah sesuatu yang mesti ada di dalam rumah tangga di Lombok atau di NTB.
Melambangkan apa? Bahwa Anda bisa saja tidak kaya, tapi ketahanan pangan Anda terjaga.
Jadi selalu ada lumbung padi.
Nah, kita ingin mengingatkan bahwa nilai-nilai lokal, nilai-nilai budaya itu juga sangat kontributif di dalam membangun masyarakat.
Jadi kita ingin kawinkan, sinergikan antara nilai-nilai keagamaan dengan nilai-nilai budaya yang juga sama penting dalam membentuk masyarakat di NTB.
Tapi Pak TGB sendiri melihat bagaimana, apalagi dengan situasi sekarang ini dan apa yang kita lihat di Timur Tengah dan juga banyak sekali istilahnya paham misalnya ekstremisme, radikalisme yang tentu saja tidak diinginkan.
Bukan bagian dari kedamaian dan kebahagiaan yang kita inginkan lah dengan nilai-nilai ini.
Ini bagaimana Pak Gubernur untuk memastikan bahwa tidak adalah hal-hal seperti itu di daerah sini?
Ya, jadi menurut saya Mbak Desi,
Religiosity never harms.
Tapi extremism, sectarianism do harm.
Jadi harus ditarik garis batas yang jelas antara keberagamaan dengan sikap atau perilaku ekstremitas.
Betul, ekstremitas itu kan kalau sudah terjadi di pemikiran, dia akan menggerakkan untuk perilaku-perilaku yang bahkan ujungnya itu pada terorisme.
Nah, kita ingin tarik garis batas gitu.
Kita kembalikanlah pemahaman Islam yang sebenarnya.
Dan itu diwujudkan dalam bentuk kajian-kajian di masjid ini.
Setiap hari Jumat selesai sholat Jumat udah kajian-kajian Islam.
Kemudian setiap selesai sholat lima waktu juga ada kajian-kajiannya.
Yang kesemua kajian itu diharapkan bisa membuka atau mengingatkan kita kembali bahwa pesan-pesan Islam itu adalah pesan yang menghadirkan kebaikan untuk manusia.
Di tengah katakanlah kekacauan berpikir yang banyak terjadi di banyak kita, di tengah-tengah kita.
Tugas kita adalah bagaimana menjernihkan itu.
Jadi menurut saya salah satu yang paling efektif adalah dengan merujukkan tuntunan agama itu pada sumber-sumber primernya.
Kalau dalam Islam tentu Al-Quran, hadis.
Dengan maknanya yang benar, yang semuanya mengajak kepada kebaikan.
Bagaimana selama sudah 8 tahun ya menjadi gubernur, ada ini semacam kemajuan dalam bersikap untuk istilahnya lebih terbuka lah terhadap hal-hal seperti pariwisata dan kunjungan-kunjungan dari luar.
Ya, jadi Mbak Desi, pertama, tidak ada one single accident terjadi di NTB.
Seorang wisatawan itu mengalami perlakuan tidak menyenangkan karena perbedaan agama.
Ya kadang-kadang ada satu dua kejahatan apa konvensional lah, ada penjambretan apa, tapi itu jarang terjadi. Sekarang mudah-mudahan semakin nggak ada.
Tapi konflik, gangguan terhadap wisatawan mancanegara karena dia berbeda agama itu tidak pernah terjadi.
Dari mulai sejarah pariwisata kita sampai sekarang.
Bagus ya kalau begitu.
Apa itu?
artinya bahwa sebenarnya masyarakat kita kita harus berpikir dengan kebaikan
seorang wisatawan itu mengalami perlakuan tidak menyenangkan karena perbedaan agama

Memiliki kedewasaan di dalam diri mereka untuk memahami betul bahwa perbedaan itu bukan menjadi sebab kita berselisih satu sama lain.
Yang kedua, ketika kita menawarkan pariwisata sebagai sektor prioritas, semua masyarakat menerima dengan baik.
Tentu ada adjustment-adjustmentnya.
Misalnya kalau di daerah yang agak dalam, yang kental penghayatan keagamaannya yang sangat tradisional.
mereka lebih memilih untuk berpikir dengan kebaikan
Memilih untuk oke, kita terima pariwisata, tapi kami jangan dirubah apa-apa.
Turis boleh datang kemari, tapi ntar dia pakai sarung di sini.
Dia keliling ngelihat situasi apa.
Dan ternyata cultural tourism seperti itu laku ternyata, Mbak Desi.
Dan lebih menarik juga bagi para wisatawan.
dan lebih menarik
Mengenal budaya lokal itu kan juga penting.
Jadi kondisi objektif secara faktual bahwa di masyarakat itu berkembang pariwisata dengan sedemikian kuat semakin lama.
Itu menunjukkan bukti yang tidak terbantahkan bahwa.

Sebenarnya tidak ada pertentangan apa pun ya antara nilai-nilai agama dengan konsep dasar dari wisata itu.
Iya, nah ini kan Pak Gubernur sekarang sudah tahun depan sudah tahun terakhir ya.
Istilahnya masih ada 1-2 tahun lah untuk menyelesaikan tugas.
Tapi apa kira-kira yang masih harus diselesaikan, yang masih mungkin belum kurang happy?
Kita ketahui sudah ada beberapa penghargaan yang didapatkan, yang termasuk yang terakhir mendapatkan penghargaan dari pemasaran Lombok itu sendiri ya.
Nah, ini apalagi yang masih kurang, yang masih belum selesai dari tugas.
Menurut saya ada beberapa pekerjaan.
Kita masih butuh infrastruktur yang mengokohkan.
Contoh, kami itu punya produksi jagung sudah sampai 1,2 juta ton, Mbak Desi, untuk tahun kemarin.
Sentra-sentra jagung kita ini kan perlu pelabuhan yang besar, yang bisa langsung mengekspor keluar.
Nah, itu kita sekarang sedang lengkapi. Itu satu.
Yang kedua, ada indikator dalam pembangunan sosial yang masih belum sepenuhnya tercapai.
Misalnya contoh tingkat pernikahan usia dini.
Kami di NTB itu dengan PKK kami terutama itu menginisiatori, ya, menggagas apa yang disebut dengan pendewasaan usia pernikahan.
Bahkan kami adalah pemerintah daerah yang mengajukan judicial review kepada MK untuk meminta supaya usia pernikahan itu ditingkatkan dari 17 ke
Dan ini masih sering terjadi pernikahan di usia dini, khususnya di daerah NTT.
Itu masih ada walaupun terus menurun.
Artinya usia pernikahan itu semakin meningkat dari tahun ke tahun.
Tetapi memang masih ada dan menurut saya ini merupakan agenda ke depan yang juga harus ditangani.
Karena pernikahan dini Ini luar biasa ini sangat karena memang penting ya dari perempuan juga. pernikahan dini itu, Mbak Desi, Itu adalah hulu dari banyak sekali masalah sosial.
Contoh, ketika anak usia 17 tahun menikah, dia punya anak, itu kan seperti anak mengasuh anak.
Belum punya siap ya secara fisik.
Iya, kematangan fisik, mental, kognitif.
Akhirnya apa? Dititip ke neneknya.
Neneknya juga sudah usianya sudah lanjut, tidak mungkin bisa full untuk menangani cucunya.
Kemudian yang kedua juga itu menciptakan situasi berumah tangga yang tidak kondusif. Jadi.
Berkontribusi juga kepada tingginya angka perceraian dan seterusnya.
Jadi banyak masalah sosial, termasuk juga tingkat kesehatan anak itu sendiri.
Jadi asupan gizi bagi anak.
Kemudian membesarkan anak, memanfaatkan golden age-nya, itu sulit terpenuhi kalau orang tuanya masih belum memiliki kematangan.
Jadi karena kami sadar pernikahan dini itu adalah hulu dari banyak masalah sosial, maka kita mau tangani biangnya itu gitu.
Nah, kerjasama kita kuat, alhamdulillah.
Dan menurut saya ke depan siapa pun yang memimpin NTB harus meletakkan masalah pembangunan sosial ini menjadi prioritasnya.
Apalagi dari segi pendidikan juga pasti akan ketinggalan ya.
Kalau menikah dalam usia dini.
Dan pendidikan ini kan berarti dia tidak akan mendapatkan keterampilan dan tidak akan bisa mendapatkan pekerjaan yang lebih baik lagi.
Apalagi yang masih harus dibenahi khususnya dari pengentasan kemiskinan dan masalah sosial. Satu lagi yang terakhir,
Kalau tadi saya sudah sampaikan bahwa kita bekerja menciptakan lapangan kerja baru.
Nah, tugas kami sekarang dan ke depan itu bagaimana lapangan kerja ini bisa diisi oleh orang-orang NTB.
Caranya bagaimana pendidikan?
Tentu bukan pendidikan yang dalam artian teoritis, tapi lebih kejuruan dan vokasional.
Bisa diterapkan secara konkret.
Betul, dan itu yang kita sekarang sedang perbanyak.
Harapan kami adalah warga NTB ke depan akan menjadi pelaku utama lebih lagi dalam semua proses pembangunan di NTB.
Dan dengan demikian ya kita bisa pastikan saat itu akan terjadi pertumbuhan yang berkualitas.
Akan terjadi pembangunan yang berkualitas dan inklusif, bisa dinikmati oleh semua.
Apa jadinya rencana ke depan dan bagaimana setelah selama dua periode ini menjabat dari segi struktur birokrasinya?
Apakah sudah berhasil membenahi itu dari segi ya membuat jauh lebih efisien, mengurangi korupsi.
Dan kalau sekarang saya lihat di daerah-daerah itu sangat memanfaatkan teknologi ya untuk e-government.
Ini bagaimana di NTB?
NTB itu punya yang disebut dengan NTB in my hand.
Jadi itu aplikasi yang memungkinkan saya untuk memonitor semua perkembangan di setiap SKPD.
Termasuk pendapatan daerah real time-nya, pengeluaran daerah dan seterusnya.
Kemudian yang kedua, saya bersyukur atas kerja keras teman-teman kita mendapatkan WTP selama 5 tahun berturut-turut.
Kemudian kita untuk pengadaan kita itu dijadikan sebagai satu dari dua provinsi yang menjadi contoh untuk lembaga pengadaan secara elektronik di
Indonesia. Jadi transparan ya semua itu.
Ya, jadi Betul, sehingga beberapa daerah belajar dari kita terkait dengan LPSE itu, lembaga pengadaan secara elektronik itu. Accountable lah.
Nah, itu bagian yang membesarkan hati.
Tentu ada hal-hal lain yang dari ke waktu selalu aja ada kasus-kasus yang sedikit tidak melibatkan teman-teman ya.
Dalam hal ini saya selalu menyampaikan bahwa.
Bapak Ibu, kalau Anda amanah, saya akan menjadi pembela Anda paling depan.
Tapi kalau Anda korup, ya saya tidak akan bela Anda sedikit.
Nah, ini penegakan hukum ini Pak TGB strict untuk menerapkannya.
Saya selalu menyampaikan kepada semua pejabat saya, pada saat setiap pelantikan saya bilang.
Saya gubernur yang tidak terima setoran.
Jadi nggak usah pusing-pusing, nggak usah capek-capek, nggak usah lelah-lelah untuk memikirkan apa-apa, kerja saja yang benar.
Tapi pelajaran yang paling terasa ya dalam ini.
Waktu mulai usia masih 36 dan sekarang kan masih belum 45, jadi masih jauh lah.
Perjalanan masih panjang.
Apa yang didapatkan dalam pengalaman ini yang tidak banyak ini orang yang dalam usia muda untuk mendapatkannya?
Dan tantangan apa yang paling berat yang ternyata mengubah gitu mungkin dari segi pemikiran dan juga mental atau transformasi dari seorang gubernur TGB?
Kalau pelajaran yang paling, salah satu yang paling berharga adalah bahwa.
Jadi dalam kepemimpinan ini saya melihat bahwa kontribusi dari pihak-pihak yang selama ini dianggap tidak bisa berkontribusi ternyata sangat besar.
Contohnya siapa siapa saja mungkin?
Banyak masyarakat kita yang berpikiran bahwa contoh-contoh baik itu selalu hadir dari orang-orang kota yang berpendidikan.
NTB menunjukkan bahwa.
Kepeloporan, contoh-contoh baik, pemberdayaan itu lahir dari warga biasa yang pendidikan formalnya bahkan hampir tidak ada, tapi mereka punya ketulusan hati untuk membangun.
Saya pikir kita perlu banyak belajar dari warga desa, dari orang desa.
Di NTB terjadi proses itu.
Kemudian kalau ditanyakan tentang tantangan, yang saya rasakan adalah bagaimana membangun kepercayaan diri.
Lombok, NTB yang Lombok adalah satu dari dua pulau utama, itu pernah menjadi dalam tanda kutip dikuasai oleh Kerajaan Bali Timur, Karangasem.
Itu sebabnya Mbak Desi kalau kemari itu bisa melihat misalnya seni kita, gendang kita, atau pakaian adat itu ada kemiripan dengan Bali.
Jadi banyak terpengaruh dengan budaya Bali karena di bawah penguasaan 170 tahun Karangasem.
Nah, penguasaan ini melahirkan sikap mental.
Saya tidak mengatakan inferiority complex ya, tetapi paling tidak ada sikap mental yang mungkin kurang berani berinisiatif, cepat menyerah, menyerahkan kepada nasib apa.
Nah, merubah itu adalah tantangan terbesar.
Dan itulah yang saya pilih untuk saya tangani bersama semua kita di sini untuk menciptakan keyakinan bahwa kita warga NTB ini bisa kok, tidak kalah dibanding yang lain.
Dan sekarang sudah terasa ya, jauh lebih percaya diri.
iya tiga tahun berturut turut
Tiga tahun berturut-turut kita pencapaian pertumbuhan ekonomi di atas nasional, pengangguran kita di bawah nasional, Gini rasio kita yang mencerminkan ketimpangan di bawah nasional.
Dan menurut saya banyak hal-hal baik yang bisa menjadi modal untuk ke depan.
Ya, semoga apa pun cita-citanya ya akan terkabul. TGB.
Tapi kita lihat bahwa Indonesia ini butuh orang-orang yang memiliki ya.
Kontribusi yang luar biasa, memiliki dedikasi dan juga yang penting lagi nih energi semangatnya.
Kita perlu ya pemimpin-pemimpin yang ya, kita sebagai negara yang masih muda, yang masih memiliki banyak potensi agar semua potensi itu bisa kita wujudkan.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Telah menerima saya dan teman-teman di Mataram, Lombok. Dan.
Makasih banyak.
Terima kasih ya.
Wawancara Insight kali ini bersama Gubernur NTB Tuan Guru Bajang, luar biasa, masih muda tapi prestasinya sudah banyak dan sudah banyak yang dilakukan oleh beliau semasa jabatannya hampir ya 10 tahun.
Tahun 2018 kita tidak tahu apa yang akan beliau lakukan, tapi tentu saja kita harapkan NTB akan terus tetap berkembang, terus tetap maju dan sejahtera.
Demikian Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Terima kasih dan sampai jumpa.
terima kasih terima kasih
ini ingin ditutupi

ini ingin ditutupi